Para pengantar jemaah calon haji memadati salah satu gedung di Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan.
Mereka ingin melihat keberangkatan 441 anggota jemaah calon haji Gowa.
Kloter pertama ini ke embarkasi Makassar, Asrama Haji Sudiang.
Jemaah calon haji diberangkatkan menggunakan 15 bus dan 5 truk untuk barang.
Jemaah calon haji tertua yakni berusia 94 tahun.
Didampingi petugas haji dengan menggunakan kursi roda dan dibantu saat naik ke atas bus.